Angka kematian ibu melahirkan di Indonesia merupakan salah satu yang terbesar di Asia Tenggara.
Berdasarkan laporan Bank Dunia pada tahun 2017, dalam sehari rata-rata 4 perempuan Indonesia meninggal akibat melahirkan.
Kejadian ini juga banyak menimpa perempuan di daerah terpencil karena sulitnya akses ke layanan kesehatan.
Produser lapangan CNN Indonesia Anissa Mutia berkunjung ke salah satu daerah dengan angka kematian ibu yang cukup tinggi.
Tepatnya di Sukabumi, Jawa Barat.
Saya lagi di jalan itu, ibu itu katanya itu hujannya Bu tutupin, dingin.
Ke itu kehujanan perutnya. Terus waktu itu hujan terus makin lebat, makin didorong terus.
Mau jatuh waktu itu, iya. Mau turun semua.
1,5 tahun lalu, Memen 40-an tahun mengalami kesulitan persalinan yang nyaris merenggut nyawanya.
Ketika itu, ia terpaksa dirujuk ke rumah sakit karena mengalami pendarahan.
Namun rumah sakit terdekat adalah RSUD Sekarwangi di kota Sukabumi.
Sekitar 65 km dari tempat tinggal Memen di Desa Bantar Kalong,
Perjalanan ke kota Sukabumi harus ditempuh melalui bukit dan hutan.
Memen akhirnya dibantu komunitas mobil jeep yang kebetulan sedang melakukan aktivitas sosial di desanya.
Itu balik balik balik gitu, ngambil gejrag perut ya pelan-pelan gitu.
Waktu itu ya sakit lah, panas gitu. Tapi nggak berdarah.
Memen akhirnya selamat. Anak ketiganya ternyata kembar.
Masih beruntung mendapatkan pertolongan.
Namun ia berharap ada fasilitas lain yang memadai bagi perempuan hamil di desanya yang terpencil itu.
Berbeda dengan Memen, kisah Oping menyimpan duka.
6 tahun lalu, Sumiati istrinya meninggal dunia.
2 hari setelah melahirkan anak perempuan mereka satu-satunya.
Sumiati meninggal akibat komplikasi persalinan.
Istri Oping itu tidak pernah memeriksakan diri ke bidan ataupun dokter selama
Hamil.
2 hari habis melahirkan langsung kejang.
Bisa ditolong juga katanya lumpuh.
Saya bilang begini, Pak, kalau bisa malah tolonglah.
Saya udah aja takdir, saya bilang kan gitu.
Kisah Memen dan Oping menggambarkan sulitnya mengakses layanan kesehatan yang layak.
Bagi wanita hamil dan melahirkan.
Di Sukabumi sendiri, angka kematian ibu melahirkan pada tahun ini.
Cenderung meningkat dibandingkan tahun sebelumnya.
Pada 2017, 41 perempuan meninggal akibat komplikasi seputar kehamilan dan persalinan.
Sementara pada semester pertama 2018 sudah ada 37 kasus.
Kita masih ada tiga keterlambatan, Mbak ya.
Pertama, adanya terlambat pengambilan keputusan dari.
Ibu hamil dan keluarga.
Kemudian juga ada juga faktor terlambat rujukan dan juga ada faktor penanganan.
Ketiga faktor keterlambatan tersebut tidak hanya menjadi kendala bagi ibu hamil.
Melainkan juga bagi para bidan di Sukabumi yang bertugas membantu persalinan di desa-desa terpencil.
Inilah yang harus dihadapi Bidan Irma.
Yang sudah beberapa tahun bertugas di Desa Cibitung, Kabupaten Sukabumi.
Waktu saya jadi bidan desa, ke desa itu jalan kaki 8 kilo. Pulang pergi 16 kilo.
Kalau misalnya ada yang mau melahirkan, susah untuk dijangkau.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menghitung angka kematian ibu berdasarkan kematian perempuan yang terjadi selama hamil.
Persalinan atau 42 hari setelah berakhirnya kehamilan.
Akibat semua sebab yang terkait atau dipererat oleh kehamilan atau penanganannya.
Kematian bukan disebabkan oleh kecelakaan atau cedera.
Menurut survei demografi dan kesehatan Indonesia dalam kurun waktu 25 tahun antara 1990 sampai 2015.
Belum terlihat penurunan angka kematian ibu yang signifikan.
Dalam sehari rata-rata 4 ibu di Indonesia meninggal akibat melahirkan.
Data survei penduduk antar sensus 2015 menunjukkan 8 wilayah menjadi penyumbang terbesar angka kematian ibu di Indonesia.
Yaitu Sumatera, Jawa, Bali, Kalimantan, Sulawesi, Nusa Tenggara, Maluku, dan Papua.
Dua penyebab terbesar adalah pendarahan dan hipertensi dalam kehamilan dan pasca melahirkan.
Gejalanya antara lain kejang.
Faktor langsung ini dipicu oleh empat hal, yaitu usia ibu terlalu muda, terlalu tua,
Melahirkan terlalu sering dan jarak kelahiran terlalu dekat.
Penyebab lain adalah infeksi.
Sementara penyebab tidak langsung kematian ibu setelah melahirkan adalah keterlambatan pelayanan rumah sakit.
Akses ke fasilitas kesehatan, serta faktor budaya.
Itulah pentingnya ibu-ibu hamil harus periksa ke tenaga kesehatan.
Meskipun hamil ini disebut fisiologis, tapi di situlah bisa terjadi resiko.